Dari 1.500 pemudik yang menjalani rapid antigen secara acak di posko penyekatan pemudik.
Di Posko Balonggandu, Kecamatan Jatisari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, ada 4 orang pemudik asal
Jawa Timur, dan Jawa Tengah yang dinyatakan positif COVID-19. Tes rapid antigen secara
Acak dilakukan sejak sehari setelah Lebaran hingga Minggu sore. Keempat pemudik tersebut.
Sebelumnya dinyatakan reaktif COVID-19. Kemudian dilanjutkan dengan swab PCR dan dinyatakan
Positif COVID-19 namun tanpa gejala. Keempat pemudik tersebut langsung dibawa ke rumah sakit.
Sesuai dengan daerah tujuan pemudik untuk menjalani penanganan medis serta isolasi.
Mandiri selama 14 hari ke depan. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten
Bekasi menggelar swab antigen gratis terhadap pemudik yang kembali usai pulang kampung. Pemudik
Dengan mengendarai mobil menjalani swab secara drive-thru. Dinas Kesehatan Kabupaten Bekasi.
20.000 dosis swab antigen. Dari hasil swab sementara, terdapat 4 pemudik yang reaktif.
COVID-19. Dua pemudik berasal dari wilayah Cirebon dan Kuningan, dua orang lainnya dari
Tangerang. Pemudik yang reaktif akan dikirim ke Wisma Atlet Jakarta. Sebanyak 7 orang pemudik.
Dinyatakan reaktif COVID-19 usai menjalani pemeriksaan swab tes antigen di sejumlah posko.
Kesehatan wilayah di Jakarta Timur pada Minggu sore. Ketujuh orang pemudik yang baru tiba di
Jakarta tersebut kemudian langsung diarahkan untuk menjalani isolasi mandiri sambil menunggu hasil swab.
PCR. Apabila hasil swab tes PCR positif COVID-19, 7 pemudik tersebut kemudian langsung dievakuasi.
Petugas ke Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Pusat untuk menjalani perawatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.